sebaiknya kita bicara di luar
tidak enak kalau dilihat orang

cepat pergi dari sini jangan lupa perubahan itu
kamu tidak apa apa
Lepaskan saya! Jangan! Tolong!
Hentikan! Lepaskan perempuan.
Tinggalkan kami berdua.
Di luar. Tidak.
Dilihat orang.
Kita cuma berdua di ruangan ini.
Hei!
demi orang yang bertutup dengan hatimu
Hilang. Oh yes, kok yes ono sih? Hilang, hilang.

Yang disukai Nyai Sinta.
Selera Nyai cukup tinggi.
Nyai Sinta? Iya.
Adalah orang.
Yang selalu meresahkan.
Kenapa tidak ada yang mencegahnya?
Karena tidak ada yang berani sama dia.
Nggak ada yang berani sama dia.
Tolong jangan minta upeti lagi dari mereka.
Kasihan mereka, Nyai.
Baiklah kalau memang itu keinginanmu.
Tapi dengan satu syarat.
Apa itu, Nyai?
Kamu harus menikah denganku.
Tidak ada seorang pun yang bisa menandingi kekuatannya. Astagfirullahaladzim.
Hanya kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak bisa ditandingi.
Insya Allah, saya akan menghadapinya.
Baguslah kalau begitu.
Berarti kamu akan membantu tugasnya Elani.
Saya harus permisi.
Ngapain lo di situ?
Yah, ketahuan deh.
Beri salam ke kakak guru.
Cepet jawab, ngapain kalian di sini?
Cepat apa ini dulu?
Ada wujud taksi.
Jadi ganggu sih lah.
Bahasa apa itu?
Apa ya, Pak? Ah, enggak. Pak Andinya ada?
Saya permisi dulu. Assalamualaikum.
Ada apa di balik semua ini?
Saya datang baik-baik.
Dan pergi juga baik-baik.
Tidak ada yang bisa.
Mengalahkanku, anak muda.
Akan aku tunjukkan.
Aku telah mempelajarinya secara diam-diam.
Kok ditutup matanya?
Mungkin lagi belajar itu kali.
Jurus si buta dari gua hantu, Sal.
Ah, nggak kelihatan.
Salah, matanya ketutup, bukan jurus.
Iya.
Cak.
Kepala, pundak, lutut, kaki.
Lagu apa ya?
Itu jurus apa, Mel?
Iya, keliru tuh.
Namanya apa, Mel?
Jangan salah mengartikan.
Lo salah ngomong, jurus itu nggak bakal berhasil sama si Neng.
Artinya apa tuh, Mel?
Jurus yang sangat mematikan yang saya temukan baru saja.
Ayo, siapa pendekar?
Ini Rudi Hadisuwarno.
Pendekar keren nih dari Cina nih.
Selama ada niat, pasti bisa.
Gitu sih pendekar.
Setelah dua santri itu menurunkan ilmunya kepadaku.
Jangankan orang biasa.
Jangankan hewan binatang.
Bisa dikalahin ya.
Belum tentu juga.